Sejak 5 tahun terakhir, produksi stroberi di Kabupaten Bandung terus mengalami penurunan.
Penurunan tersebut diakibatkan oleh serangan hama penyakit yang berasal dari media tanam.
Untuk mengembalikan entitas Kabupaten Bandung sebagai penghasil stroberi terbesar di Indonesia,
Pemerintah daerah bersama kelompok tani melakukan berbagai upaya.
Salah satunya mengganti media tanam.
Memasuki tahun 2000-an, Kabupaten Bandung dikenal sebagai daerah penghasil buah stroberi. Tugu Stroberi pun dibangun pada 2012 sebagai ikon.
Tugu stroberi setinggi 5 meter yang berdiri megah di kawasan Bundaran Warung Lobak ini menandakan bahwa stroberi sebagai entitas Kabupaten Bandung yang memiliki lahan terluas di Indonesia. Sentra penghasil stroberi di Kabupaten Bandung tersebar di 3 kecamatan, yakni Rancabali, Ciwidey, dan Pasir Jambu dengan total
Terakhir, luas lahan stroberi di Kabupaten Bandung berkurang menjadi 320 hektar.
Selain lahan, produksi stroberi pun mengalami penurunan.
Penurunan ini diakibatkan oleh bakteri yang berkembang biak dan menyerang media tanam.
Media tanam kita itu kan 5 sampai 7 tahun itu tidak pernah diganti.
Nah, kondisi itu saya pikir menyebabkan bakteri, fungi itu berkembang biak gitu loh.
Jadi walaupun ditanggulangi oleh pestisida.
Tren itu.
Semakin lama semakin turun dari sisi produktivitas dan kualitas, saya pikir gitu.
Idealnya, media tanam pada stroberi harus diperbarui setiap 1 tahun sekali.
Hal ini agar buah stroberi yang dihasilkan berkualitas baik.
Sadar akan potensi stroberi yang menjanjikan.
Dinas Pertanian Kabupaten Bandung bersama 22 kelompok tani dari 7 desa di 3 kecamatan.
Telah mengganti media tanam.
Sejak 2018, sebanyak 2,2 juta karung dari total 3.840.000 karung diganti.
Seperti yang dilakukan Ahmad Sadeli.
Petani stroberi asal Alam Indah, Kecamatan Ranca Bali ini.
Mengaku telah mengganti media tanam sebanyak 100 karung.
Dari jumlah keseluruhan sebanyak 500 karung.
Meski produksi stroberi menurun.
Pria 40 tahun ini optimistis.
Penggantian media tanam baru ini bisa meningkatkan produksi stroberi.
Kalau dulu 500 karung paling dapat 20.
Kalau sekarang maksimalnya paling 10 atau 5.
Saat ini sebagian besar petani stroberi menjual ke tengkulak dengan harga jual Rp30.000 per kilogram.
Untuk mengembalikan Kabupaten Bandung sebagai penghasil stroberi terbesar.
Pemkab Bandung terus melakukan sosialisasi dan penyuluhan kepada para petani tentang budidaya stroberi yang benar.
Selain itu, pihak terkait juga telah mengembangkan varietas unggul yang rencananya akan diluncurkan pada tahun ini. Tim Liputan CNN Indonesia.